Bercadar diamankan petugas Terminal Gayatri Tulungagung, Jawa Timur sempat menghebohkan media sosial pada Selasa. Saat dimintai keterangan, perempuan yang tidak membawa identitas tersebut terlihat linglung. Belakangan diketahui perempuan bercadar tersebut merupakan santri salah satu pondok pesantren di Tulungagung yang hendak kabur pulang lantaran tidak betah di pesantren. Inilah video amatir tentang seorang perempuan bercadar yang diamankan petugas Terminal Gayatri, Tulungagung, Jawa Timur. Video ini
Pagi, tak lama setelah terjadi aksi teror di Surabaya. Pihak pengelola Terminal Gayatri menjelaskan perempuan yang berada di terminal sejak pagi hari tersebut terpaksa diamankan petugas.
lantaran terlihat linglung di ruang tunggu.
Dan tidak mengenakan alas kaki.
Saat menaiki bus jurusan Trenggalek,
Petugas menghampiri dan menanyakan.
Identitas serta tujuan perjalanan.
Namun perempuan bercadar yang diperkirakan
Berusia 15 tahun tersebut.
Enggan menjawab pertanyaan petugas.
Selanjutnya perempuan tersebut dibawa.
Ke pos keamanan terminal dan petugas terminal.
Berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Ada penumpang yang
Kelihatannya juga linglung lama di ruang tunggu.
Dan dia melanjutkan perjalanan.
Mau ke Trenggalek.
Anggota kami menyisir.
Dari orang tersebut.
Naik di dalam bus.
Ternyata di sana.
Dia ditanyakan masalah ID.
KTP dia tidak punya.
Dengan sangat hormat.
Dari hasil pemeriksaan unit perlindungan.
Dan Anak Satreskrim Polres Tulungagung.
Perempuan tersebut merupakan.
Santri kelas 15 sebuah pondok pesantren.
Di Tulung Agung.
Perempuan asal Ponorogo tersebut mengaku tidak betah.
Di pondok dan berusaha kabur pulang.
Dia sengaja mengenakan cadar.
Agar bisa keluar dari pondok pesantren.
Masih sekolah di Pondok Pesantren.
Sebagai murid Pondok Pesantren Darussalam.
Dari kami menghubungi.
Untuk menjemput yang bersangkutan.
Setelah ditanya, ternyata.
Yang bersangkutan tidak betah.
Di pondok pesantren tersebut.
Kepolisian mengimbau pada masyarakat.
Tidak mudah terpancing dengan informasi di media sosial.
Yang belum dapat dipastikan kebenarannya.
Kepolisian mengimbau pada masyarakat.
Tidak mudah terpancing dengan informasi.
Di media sosial yang belum dapat dipastikan.
Untuk membahas masalah ini,
Sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Sosiolog Universitas Negeri Jakarta.
Selamat sore, Pak Robert.
Pasca aksi teror akan ini selalu muncul.
Prasangka ataupun stereotip negatif.
Untuk kalangan tertentu.
Kalau kemudian kita lihat tadi berita yang kami tayangkan.
Adalah terhadap wanita bercadar.
Analisa Anda, menurut Anda.
Apa yang terjadi?
Gini ya, tujuan utama teror.
Teroris ya, itu kan memang.
Dia menimbulkan ketakutan.
Nah, dengan timbulnya ketakutan itu.
Di dalam masyarakat itu yaitu trust.
Itu jadi runtuh.
Masyarakat jadi saling curiga.
Ya, akibatnya dari situ.
Masyarakat mengalami konflik.
Yang lebih parah karena konflik itu berakar.
Mulai berakal dalam dimensi sosialnya.
Nah, itu yang diinginkan oleh teroris.
Jadi itulah kenapa.
Salah satu bahaya terbesar terorisme.
Bukan hanya sekedar dia menghasilkan.
Dan bagian dari satu politik kematian.
Tapi juga yang jauh berbahaya.
Dari terorisme adalah.
Dia menghancurkan kapasitas sosial.
Dan memecah belahnya gitu dengan menghasilkan.
Ketakutan sama lain dan runtuhnya.
Saling percaya dalam masyarakat.
Baik, konflik dan kecurigaan ini adalah dampak yang paling berbahaya.
Dengan munculnya bibit-bibit prasangka.
Terhadap kalangan tersebut.
Nah, apa yang terjadi?
Bagaimana digambarkan dari.
Tayangan berita tadi itu menunjukkan.
Mulai muncul di dalam.
Nah, ini satu hal yang.
Yang justru diinginkan oleh terorisme.
Dan mestinya kita harus cegah berkembangnya.
Hal-hal seperti ini. Oke.
Ada juga kemudian aturan, Pak Robert.
Yang dilakukan oleh lembaga.
Kita sebut saja lembaga pendidikan.
Ini soal penggunaan kalau tadi kita.
Tayangkan masalah cadar, ini soal penggunaan cadar.
Di lingkungan kampus meskipun.
Tidak melarang tapi kemudian melakukan pendataan.
Apakah ini kemudian efektif?
Ataukah justru akan
Prasangka yang kemudian sudah ada di masyarakat.
Akibat pasca teror yang terjadi.
Jadi memang mengenai itu.
Ada pro dan kontra.
Mereka atau dari.
Mereka-mereka yang berpikiran tentang.
Pentingnya hak individual.
Feminis itu merasa.
Bahwa penggunaan cadar sebagai satu
Busana itu lebih banyak.
Dibasiskan pada penundukan.
Terhadap hak hak perempuan.
Nah, tapi di sisi lain ya kan.
Bagi mereka yang mendukung.
Ya, penggunaan cadar itu merupakan
Bagian dari satu sistem nilai yang tidak.
Bisa diperbandingkan dengan yang lainnya.
Dan justru menjadi bagian dari hak.
Dari satu kelompok kebudayaan.
Yang justru harus dilindungi. Jadi mengenai ini.
Memang ada satu debat yang masih terbuka.
Dengan peristiwa kejadian serangan.
Terorisme ini, persoalan ini menjadi
Lebih kompleks dan rumit karena.
Tadi itu muncul.
Overgeneralisasi terhadap mereka-mereka.
Yang menggunakan cadar.
Jadi oleh karena
Itu muncul.
Yang kemudian digeneralisasi bahwa.
Seakan-akan semua mereka yang menggunakan cadar.
Itu akan berperilaku sama.
Dengan apa yang sudah terjadi di Surabaya itu.
Nah, ini satu kompleks yang.
Jadi satu gejala yang makin kompleks.
Akibat dari peristiwa terorisme itu.
Dan juga generalisasi yang.
Anda sebutkan ini.
Apakah lebih parah dampaknya terhadap
Kaum perempuan yang menggunakan cadar.
Ataukah terhadap kaum laki-laki mungkin.
Dengan busana-busana tertentu misalnya.
Celana cingkrang ataupun.
Dengan jenggot begitu.
Apakah porsinya sama atau?
Atau memang lebih parah terhadap perempuan?
Gini kan kalau perempuan.
Memang dari segi performa dia menjadi lebih.
Performanya dalam masyarakat apabila dia menggunakan cadar ya.
Kalau mereka yang menggunakan.

dan pertama tama laki laki nih dalam sudut pandang masyarakat kita yang paling banyak

Jadi memang mereka yang menggunakan cadar itu menjadi lebih spesifik.
Orang jadi lebih takut.
Pasca kejadian teroris Surabaya itu ya kan.
Trauma dan kengerian yang ditimbulkan dari bom bunuh diri itu kan betul-betul apa.

pandangan publik tentang perempuan bercadar gitu loh.
Jadi tindakan bom bunuh diri itu sendiri.
Itu kan begitu membekas ya, memberikan trauma kepada masyarakat.
Nah, itu yang kemudian juga memberikan bobot yang lebih berat dari stigma itu gitu.
Baik, untuk menangkal stigma itu, Pak Robert, apa upaya yang bisa dilakukan?
Karena kalau kita tahu sebetulnya stigma masalah perempuan bercadar ini kan.
Sudah bukan masalah baru begitu ya, sudah terjadi dan tidak hanya di Indonesia.
Tapi juga di negara-negara lain.
Banyak upaya sebetulnya untuk menangkal stereotyping negatif terhadap khusus.

Dengan kesenian yang dilakukan oleh perempuan-perempuan bercadar.
Tapi apakah upaya upaya ini, bagaimanakah upaya upaya ini bisa tepat guna?
Apalagi berdekatan dengan ataupun masih juga ada upaya untuk memberantas terorisme.
Bagaimana upaya-upaya untuk menangkal stigma negatif ini bisa efektif?
Ya, saya kira kan begini.
Kekuatan dari society itu, ini justru kan sekarang gini.
Dalam menghadapi terorisme ini, yang sangat diperlukan selain tentu saja.
Penegakan hukum yang tepat dan tegas ya.
Tentu juga tetap harus didukung basisnya oleh kekuatan dan pemeliharaan kapabilitas sosial di dalam masyarakat.
Masyarakat yang terpecah saling curiga justru akan menjadi satu sarana yang lebih efektif.
Sebagai teroris untuk mencapai tujuan-tujuannya.
Itu yang pertama.
Nah, oleh karena itu memang ya, nah kapasitas masyarakat itu hanya bisa dibangun melalui di dalam proses deliberasi.
Keterbukaan komunikasi sesama warga. Nah, ini yang harus dibangun.
Jadi menurut saya menyarankan, saya memanggil gitu ya.
Kepada semua kelompok-kelompok di dalam masyarakat itu, mereka-mereka para ulama, organisasi sosial kemasyarakatan.
Yang memiliki aneka macam ciri kebudayaan dalam masyarakat untuk saling terbuka.
Memulai satu komunikasi yang lebih terbuka. Proses deliberasi sesama warga.
Nah, karena apa? At the end of the day atau pada tahap akhir kan.
Di dalam warga itulah, di dalam masyarakat itulah keamanan, ya, proteksi, kesejahteraan warga itu bisa dijamin gitu, lebih bisa ditekankan gitu.
Nah, jadi kalau misalnya warganya terbuka, mereka-mereka yang bercadar juga bisa menjelaskan diri bersama-sama dalam warga.
Gitu, itu akan jauh, suasana yang terbangun jauh akan lebih sehat dan akan lebih baik gitu untuk ke depan gitu loh.
Jadi kita justru harus gunakan ini ketakutan kita, trauma kita kepada kekerasan ini sebagai satu modal baru bagi masyarakat.
Untuk makin memperkuat diri, membangun komunikasi yang lebih otentik antar sesama warga itu.
Sehingga tujuan-tujuan terorisme, tujuan-tujuan politik kekerasan yang dibangun oleh kekuatan teror itu.
kita cegah gitu
Baik, ini yang kemudian harus dipahami masyarakat bahwa tujuan teror tidak hanya untuk memberikan ketakutan.
Tapi juga memecah belah begitu.
Memecah belah ya, karena masyarakat yang terpecah belah itu kapasitas sosialnya akan rendah.
Konflik akan dengan gampang akhirnya kita akan rugi di mana-mana.
Baik, jadi jangan sampai kemudian dengan adanya aksi teror ini justru memecah belah.
Dan justru membangun satu benteng atau jarak begitu ya dengan stereotyping begitu ya.
Justru yang harus dilakukan adalah masyarakat harus mulai mengakrabkan diri satu sama lain, terbuka satu sama lain.
Itu yang harus dilakukan untuk mencegah berkembangnya politik kematian akibat kekerasan teroristik ini.
Baik, jangan kemudian melihat seseorang yang berbeda busana artinya sudah menjadi golongan yang lain, tapi Over.
Tetap waspada tapi jangan lakukan overgeneralisasi.
Untuk tidak terjadinya overgeneralisasi, berdialog, bertanya, gitu. Buka komunikasi dengan sesama.
Seberapa besar sebetulnya peran ulama ataupun tokoh masyarakat dan juga pemerintah untuk menjalin komunikasi ini?
Punya peran yang sangat besar karena di dalam masyarakat mereka yang didengarkan, mereka yang masih didengarkan.
Pemerintah punya wewenang untuk terus menerus gitu ya, dan punya segala macam sarana gitu.
Untuk mengaktifkan peralatan-peralatan di dalam masyarakat kita untuk membangun suatu dialog yang lebih bagus di dalam sesama warga gitu.
Baik, kita kembali ke masalah stereotyping.
Kemudian ada kekhawatiran atau mungkin stereotyping ini lebih mudah dilakukan terhadap wanita-wanita yang bercadar.
Apakah ini kemudian juga Anda melihatnya alasan yang sama, aksi teror juga melibatkan perempuan bahkan anak-anak?
Nah gini ya, kalau sejauh yang saya ketahui ya kan, aksi teror menggunakan perempuan anak-anak ini kan memang.
Semenjak mulainya adanya gejala ISIS ini kan dari banyak riset itu sudah mulai ada upaya-upaya untuk melakukan itu, melibatkan itu gitu.
Untuk tujuan apa? Pertama untuk tujuan membangun semacam tanda petik semangat di antara mereka gitu ya.
Bahwa lihat kaum perempuan aja sudah berani melakukan hal-hal yang sedemikian mematikan gitu.
Jadi memang dia punya tujuan-tujuan untuk membangun bagi ke dalam.
Untuk tujuan-tujuan ke dalam.
Dia mau membangun semacam semangat gitu.
Nah, di sisi yang lain juga dia ingin menunjukkan kepada masyarakat yang dia kritik, yang dia tolak bahwa.
Yes, kami serius dengan apa yang kami lakukan gitu.
Nah, itu dua efek yang ingin mereka capai dengan menggunakan perempuan dan anak-anak itu gitu.
Dan Anda melihatnya apakah aksi-aksi teror berikutnya, apakah kemudian teror yang dilakukan dengan menggunakan perempuan dan anak-anak ini kemarin dianggap efektif?
Sehingga nantinya ke depannya akan.
nantinya ke depannya akan dilakukan lagi pak robert
Kalau kita lihat dari pola-pola rekrutmen yang terjadi gitu dari berbagai macam penelitian itu.
Kita lihat bahwa penggunaan perempuan dan anak itu cukup dalam pelaksanaan teror itu dia cukup efektif gitu memang.
Nah, oleh karena itu ini memberikan tantangan baru.
Bukan mana.
Agama untuk mulai melihat.
Keluarga perempuan sebagai satu entitas yang penting untuk diintervensi gitu.
Untuk ya sebagai satu elemen penting yang bisa diintervensi untuk dilakukannya upaya upaya pencegahan gitu.
Apa sih sebetulnya yang menyebabkan perempuan dan anak-anak ini bisa dipengaruhi untuk kemudian berperilaku?
Artinya begini, perempuan dan anak-anak tidak dekat begitu ya dengan kekerasan.
Tapi ini kemudian menjadi pelaku kekerasan.
Apa sebetulnya yang membuat perempuan dan Iya.
Terorisme kan pada dasarnya terorisme adalah satu tindakan ideologi dengan mengandalkan kekerasan.
Ada banyak ideologi, ya satu sistem ideologi tapi nggak mengenal kekerasan.
Tapi ciri khas dari terorisme adalah dia ideologis dengan mengandalkan kekerasan.
Nah, itu dua ciri yang saling menempel.
Nah,
Mengapa perempuan bisa terlibat?
Dan bersetia di situ.
Itulah fungsi dari ideologi.
Ideologi itu kan dia membentuk identitas, membentuk subjektivitas, membangun loyalitas, memberikan basis bagi kritik dan penolakan terhadap masyarakat dan dunia masa kini.
Sekaligus juga memberikan dorongan kepada masyarakat yang dia cita-citakan.
Itu merupakan bagian dari fungsi ideologi.
Dalam kasus terorisme dia tambahkan dengan kekerasan. Nah,
Jadi apa yang terjadi pada perempuan itu khas.
Jadi ya gitu, itu hasilnya memang demikian.
Orang menjadi begitu terfokus pada tujuan-tujuan tindakannya, menganggap bagian tindakannya adalah bagian dari totalitasnya, totalitas komitmennya kepada ideologi itu gitu.
Dari segi ini memang saya juga ingin mengatakan terorisme itu bukan agama, tapi dia adalah ideologi kekerasan.
Nggak ada urusannya dengan agama.
Dari situ.
Baik, terakhir Pak Robert.
Kalau begitu, apa yang bisa dilakukan untuk menetralisir semua ini?
Kalau kemudian tadi juga Anda katakan ada indikasi begitu ya bahwa kemudian perempuan dan juga anak-anak ini nanti ke depannya akan digunakan kembali dalam aksi teror.
Nah, tadi itu ya.
Kita perlu intervensi di pencegahan kepada terorisme.
Jadi gini, ada beberapa langkah yang perlu kita lakukan.
Pertama, langkah-langkah yang bersifat praktis.
Langkah yang bersifat praktis adalah tentu saja.
Profiling, pendataan, administrasi data mengenai mereka-mereka yang terlibat di dalam jaringan-jaringan teror itu bisa lebih diperiksa secara lebih ketat dan lebih detail, ya kan.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua adalah kita mesti memperbaiki cara-cara penanganan kita terhadap terorisme ini.
Kita mesti lebih lengkapi.
Mhm.
kalau dulu orientasi terorisme itu lebih lengkap

kalau dulu orientasi terorisme itu lebih lengkap
Orientasi penanganan terorisme itu kan sangat bersifat macoistik.
Tindakan kekerasan yang basisnya laki-laki.
Nah, ini kita mesti perluas cara kita memandang ini.
Bahwa fungsi ideologi itu dia sudah melebar.
Nggak hanya menggunakan satu ciri identitas macoistik, tapi juga dia sudah menggunakan entitas keluarga.
Nah, ini intervensi ke dalam keluarga kepada perempuan ini makin kita perlukan sekarang ini.
Jadi bukan hanya fungsi-fungsi.
keamanan, security ya.
Tetapi juga fungsi psikologis, ya itu harus kita kencangkan. Yang
Ketiga, karena menurut data juga.
Gitu ya. Menurut data mengatakan bahwa sekian persen, sebagian besar mereka-mereka yang pernah terlibat dalam tindakan terorisme itu.
Itu berpeluang untuk kembali lagi melakukan tindakan yang sama gitu.
Nah, ini kan berarti ada yang satu hal yang keliru.
kenapa sistem pemasarakatan kita itu tidak mampu untuk justru mengurangi mereka mereka yang
Kenapa sistem pemasyarakatan kita itu tidak mampu untuk justru mengurangi mereka-mereka yang
Semula melakukan tindakan kejahatan itu.
Tapi justru malah mereka banyak yang mengulangi.
Nah, ini perlu ada evaluasi.
terhadap sistem pemasarakatan kita gitu
terhadap sistem pemasarakatan kita gitu
itu saya kira beberapa langkahca orang orang
itu saya kira beberapa langkahca orang orang

Kita tunggu tentunya dari pemerintah program deradikalisasi yang efektif sehingga para pelaku teror ini tidak melakukannya lagi dan juga tidak berpikir dua kali untuk melakukannya. Pak Robertus Robert, sosiolog.
Universitas Negeri Jakarta, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia.